Pemilik warung mengaku tetap membuka warungnya karena permintaan warga yang tidak berpuasa.
Petugas Satuan Polisi Pamong Praja menyisir warung makan yang diduga sering beroperasi di siang hari.
Seperti yang dilaporkan warga kota Tasikmalaya.
Di antaranya adalah warung makan tanpa penutup atau tirai yang berada di kompleks pertokoan di Jalan Haji Juanda.
Setelah warung di Jalan Juanda, petugas juga mendatangi warung di dekat Terminal Lama Cilembang.
Terkait razia ini, petugas enggan berkomentar dan mengaku hanya menjalankan tugas sesuai dengan peraturan daerah yang ada.
Rencananya petugas Satpol PP akan terus melakukan razia selama bulan suci Ramadan.
Guna memberikan kenyamanan kepada warga yang sedang menjalankan ibadah puasa.